Walaupun saya di jalan juga sangat ganjal banget ya. Ini bayi saya apa bukan yang dibawa ya.
Hasilnya memang kemudian tidak identik. Hasilnya tidak identik.
Apa yang dialami Siti Mauliah, warga Kampung Mekarjaya, Desa Cibeuteung, Kecamatan Ciseeng, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, mirip kisah sinetron.
Mauliah mengaku bayi yang dilahirkan diduga tertukar dengan bayi lain saat persalinan di rumah sakit setahun silam.
Kecurigaan korban bukan tanpa sebab lantaran gelang anaknya sempat tertukar dengan bayi pasien lain.
Naas, korban justru kesulitan melakukan pengembalian anak kandungnya usai mendatangi kediaman pasien terkait.
Saya ketemu sama keluarga pasien si B, cuman pasien si B nggak mau ngerespon saya juga.
Bahwa katanya dia emang alasannya, emang gelangnya dia kan atas nama dia juga ya.
Gelang dia itu bukan nama saya, udah dirubah kali sama rumah sakit.
Terus ya dia intinya mah tetap gelang anak saya sama anak saya nggak ketukar.
Sampai sekarang juga dia nggak mau DNA, ya seperti itu, Pak.
Rasa penasaran keluarganya bahkan dibuktikan melalui tes DNA hingga mendapati bukti bahwa bayi yang tengah dirawatnya bukan anak kandung sendiri.
Rumah Sakit Sentosa Kabupaten Bogor mengaku pihaknya baru mengetahui dugaan bayi tertukar usai korban datang kembali pada Mei lalu.
Hasilnya memang kemudian tidak identik.
Hasilnya tidak identik, sehingga karena hasil tidak identik, rumah sakit merasa perlu untuk melakukan tes terhadap bayi dengan ibu yang lain. Nah,
Bu B ternyata menyatakan sampai dengan saat ini, saat itu waktu itu dia menyampaikan bahwa secara mental dan psikologis dia belum siap.
Korban kemudian melapor ke Polres Bogor, Jawa Barat pada Jumat siang.
Satreskrim Polres Bogor rencananya akan memediasi kedua pihak untuk mengungkap kejelasan orang tua kedua balita yang diduga tertukar.
Petugas juga akan melakukan penyelidikan terkait dugaan unsur kelalaian dalam prosedur penanganan persalinan bayi tersebut.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.